Majelis Hakim Pengadilan Negeri Garut, Jawa Barat menolak gugatan perdata dari Yani Suryani terhadap ibu kandungnya Siti Rokayah sebesar 1,8 miliar rupiah.
Siti Rokaya mengaku senang dan tetap memaafkan anaknya.
Sementara pihak Yani Suryani menyatakan belum memutuskan akan banding atau tidak.
Setelah menggelar persidangan 5 bulan lamanya, Pengadilan Negeri Garut, Jawa Barat akhirnya menolak gugatan senilai 1,8 miliar rupiah.
Yang dilayangkan Yani Suryani terhadap ibu kandungnya Siti Rokhaya atau Ami.
Hakim memutuskan menolak gugatan karena hutang semula 21,5 juta rupiah hingga menjadi perkara gugatan 1,8 miliar rupiah tidak dapat dibuktikan dalam persidangan.
Sidang putusan yang digelar Rabu siang tidak dihadiri Yani Suryani dan suaminya Handoyo Adianto selaku penggugat.
Keterangan tadi yang sudah dibacakan oleh majelis hakim tersebut bahwa penggugat tidak dapat mempertahankan dalil-dalil gugatannya.
Sehingga menurut majelis hakim bahwa gugatan tersebut itu tidak dapat harus ditolak.
Siti Rokaya dan keluarga besar menyebut baik putusan majelis hakim.
Ke depannya nih, sebentar lagi kan Lebaran. Kalau Ibu Yani datang ke rumah Ami gimana? Iya.
Memaafkan Teh Yani nggak? Memaafkan, memaafkan. Siapa yang nggak memaafkan sama anak? Biar bagaimana ada anak kami.
Sementara itu, pengacara Yani Suryani dan Handoyo masih akan menanyakan ke kliennya apakah akan melakukan banding atau tidak.
Menanggapi hasil ini gimana, Bang?
Ya, hasilnya itulah putusan hakim kan, hakim punya suatu keyakinan, punya suatu keyakinan dan kepercayaannya bahwa itu dianggap benar kan.
Menerima nggak bang pihak?
Ya, nanti saya tanyakan dulu.
Kasus perdata ini berawal dari utang piutang 2001 silam.
Yeni dan suami meminjamkan uang sebesar 21,5 juta rupiah ke sang kakak Asep Rohendi untuk membayar hutang ke bank karena Asep telah menjaminkan sertifikat rumah sang ibu untuk usaha pabrik dodol.
siti rokaya atau ami ikut mendatangani surat pernyataan kepemilikan utang asep

setelah lolos dari jeratan utang bank sertifikat rumah kembali didapatkan siti rokaya
Setelah lolos dari jeratan utang bank, sertifikat rumah kembali didapatkan Siti Rohaya.
Yani dan suami pun mendapat undangan pembagian harta warisan dan penjualan rumah.
Namun karena kondisi Siti Rohaya yang masih sehat tidak memungkinkan untuk dibagi wariskan.
Hal inilah yang kemudian membuat Yani dan suaminya menuntut sang ibu hingga ke pengadilan.
Meski Siti Rohaya atau Ami ini akhirnya lega dengan putusan hakim yang membebaskan dirinya dari gugatan,
Ia akan tetap membuka pintu maaf untuk Yani Suryani dan menantunya Handoyo Adianto.
Siti Rokayah, seorang ibu yang digugat oleh anak kandungnya sendiri yang informasinya baru saja tadi Anda saksikan. Ya.
Ya, selamat pagi Ibu Siti Rukayah. Assalamualaikum, Ami.
Ya, Ibu, kita mau tanya Ibu, setelah kemarin kan pengadilan sudah bilang ditolak begitu ya gugatan perdatanya.
Nah, apakah putri Ibu, Ibu Yani ya, sudah menghubungi Ibu belum sejauh ini?
Belum telepon atau datang ke rumah barangkali, Ibu?
Belum, belum ada.
Tapi sebetulnya Amih mau ketemu tidak dengan Yani, dengan Mas Handoko?
Lagi kayak dulu-dulu.
Ya kan sekarang sudah Lebaran ya, apa mau Lebaran begitu ya, Ami ya, bagi bulan puasa begitu.
Ami mau mengucapkan apa sama Yani? Barangkali Ibu Yani menonton juga sekarang ya di Trans TV.
Nah, kalau misalnya menonton begitu, Ibu mau bicara apa sama anak Ibu, Ibu Yani?
Ibu mau bicara apa sama Ibu Yani kalau sekarang sedang menyaksikan Ibu di TV nih?
Ada gak Ami yang mau diomongin ke Ibu Yani gitu?
Mau bicara apa?
Mau bicara apa, Ibu?
Ketemu sama anaknya mau bicara apa? Mau ya bicara.
mau bicara apa
Anak.
mau bicara apa
Selalu.

Ami menunggu kedatangan kamu kayak dulu-dulu lagi, harus kumpul semuanya.
Kangen ya, Ami ya, sama anak-anak.
Iya, belum ketemu sama itu cicit.
Sudah berapa lama Ami nggak ketemu sama cicitnya?
Katanya usianya udah berapa bulan deh, udah duduk dah, ngasih fotonya doang.
Udah lama ya nggak ketemu ya sama cucu sama cicit.
Jadi Amih kalau sekarang tinggal sama siapa?
Kalau anak ibu yang lain begitu tidak berusaha untuk mengajak Ibu Yani ketemu, datang ke
Nggak kebilang.

Nah, ini barangkali nih Ami sebelum apa namanya sekali lagi ya sebelum puasa ini begitu.
Kan biasanya kata-kata ibu itu didengarlah sama putrinya gitu.
Kalau ibu nih mau ngasih nasihat sama anak-anak, terutama sama Yani sekarang begitu untuk mengajak kembali ke rumah.
Gimana Amih ngajaknya?
Pakai bahasa Sunda juga nggak kenapa-napa, Ami, kalau misalnya lebih lancar silahkan.
Ada nasihat mungkin kami untuk anak-anak.
Yani sekarang harus kumpul lagi kayak dulu-dulu.
Ada lagi, Ami?
Ami, terima kasih ya Ami ya sudah.
Nah, coba dibantu sama teman-teman di sana. Silahkan.
Ada pesan ya Mi yang mau disampaikan untuk semua anak-anak.
Kumaha nu Kang Amih hoyong kumaha, hoyong kumpul deui akur gitu. Iya, Amih.

Kayak dulu-dulu semuanya anak-anak akur-akur.
Yang penting kami doakan Ami sehat selalu.
Puasanya nanti lancar, insya Allah sampai Lebaran, begitu ya Mih ya.
Bisa ketemu lagi nanti sama anak-anak dan kumpul keluarga.
Terima kasih Ami sudah bergabung di Good Morning.
Jadi itu salah satu hal yang memang terjadi di Indonesia.
Kasusnya privat, sifatnya keluarga, perdata, bahkan sampai persidangan.
Tapi ini jadi salah satu cerminan.
Banyak juga keluarga yang akhirnya harus menuju ke persidangan hanya karena berbagi warisan.
Ya, ini juga satu apa ya, cambukan lah bagi kita semuanya.
Lesson story yang bisa kita lihat adalah bahwa oke, setelah persidangan ini.
Diharapkan ya kalau seorang ibu inginnya kumpul-kumpul lagi bareng sama anak-anaknya begitu ya.
Apalagi ini sudah Lebaran.